Kementerian Kesehatan menginstruksikan semua apotek untuk tidak menjual obat bebas.
Ataupun obat bebas terbatas dalam bentuk cair dan sirop untuk sementara waktu.
Dokter dan tenaga kesehatan juga dilarang meresepkan obat sirup atau cair ini.
Hal ini terkait gagal ginjal akut atipikal yang dialami sejumlah anak.
Salah satu fasilitas kesehatan di Jakarta Timur telah menghentikan penggunaan obat cair pada anak.
Setelah dikeluarkannya instruksi dari Kementerian Kesehatan tersebut.
Obat cair tersebut dipisahkan dan diberi label agar tidak dimasukkan ke dalam resep.
Sebagian orang tua mengaku bingung terkait larangan konsumsi obat sirop.
Namun mereka tetap mengikuti arahan pemerintah dan dokter demi kesehatan anak mereka.
Untuk masyarakat khususnya orang-orang awam itu sangat membingungkan ya.
Dan seperti kayak anak-anak sekarang musim juga kan lagi kurang baik.
Nah, banyak yang serang penyakit. Makanya kita juga sebagai orang tua.
Ngeri untuk memberikan obat-obat sembarangan, apalagi obat-obat yang beredar sekarang ini.
Agak bingung ya Mas, soalnya kan kalau untuk anak-anak apalagi kalau misalnya dia di bawah 10 tahun ya.
Biasanya kan pakai sirup, sedangkan kebetulan kayaknya kalau semua sirup katanya saat ini nggak boleh ya.
Nah, itu jadi dilema nih biasanya kalau ibu-ibu ya kan.
Kalau untuk saat ini sih belum ya Mas, paling-paling mungkin.
Saat ini saya menghindari sirup dulu karena untuk ibaratnya jaga-jaga ya, kan anak ada paling berharga ya.
Menurut Guru Besar Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia, Hindra Irawan Satari,
Hal ini merupakan bentuk mitigasi dan kewaspadaan dini setelah kematian 68 anak di Gambia, Afrika Tengah.
Penyebab meninggalnya anak-anak ini diduga berkaitan dengan konsumsi sirop paracetamol.
yang terkontaminasi bahan dietilen glikol.

Penyebab utama gangguan ginjal akut pada ratusan anak di Indonesia belum diketahui.
Dan di Gambia itu anak-anak itu diberikan obat yang untuk supaya larut ke dalam sirupnya.
Komponen aktifnya ada obat batuk, ada obat demam.
Harus ditambah zat tertentu agar mudah larut dalam sirup.
yaitu etilen glikol atau zat-zat kimia tertentu.
Nah, itu sebetulnya mungkin ada batasnya yang terlampaui.
Jadi di Indonesia kita sedang menelusuri nih.
Meskipun masih dalam tahap investigasi,
Profesor Hindra menyarankan masyarakat terutama orang tua tetap waspada.
Dan mencari tahu secara mandiri mengenai kandungan obat yang akan dikonsumsi sang buah hati.
Fajar Bolivia, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.